apalagi hanya dengan seorang diri

jangan lupa like subscribe dan share ya

Keluar dari istana.
Aku sudah mencarinya keliling istana.
Namun tidak ada gunanya juga aku berteriak.
Dia tidak akan mendengar.
Obor kamarnya menyala.
Namun ini sudah larut malam.
Jangan-jangan ada uang di dalam.

Dari mahkotanya dia adalah Raja Pajajaran yang baru.
Dia Prabu Surawisesa.
Baiknya aku pergi.
Daripada membuat masalah menjadi rumit.
Mau ke mana kau penyusup bodoh?
Kau tidak akan bisa kabur dariku.
Siliwangi, keluarkan semua ilmu kanuraganmu.
Karena sebentar lagi kau akan meninggalkan Mayapada ini.
Kau membelah raga menjadi dua saja.
Sulit menghadapi kami.
Apalagi hanya dengan seorang diri.